Beredarnya percakapan antara Dirut PLN Sofyan Basir dengan Menteri BUMN Rini Sumarno.
Yang diduga membahas fee proyek ditanggapi santai oleh Dirut PLN ditemui di Solo.
Yang membenarkan percakapan tersebut.
Namun sudah diedit sedemikian rupa yang terkesan bagi-bagi fee proyek.
Sofian membenarkan adanya percakapan dirinya dengan Menteri BUMN.
Dan direkam pembicaraan karena PLN setiap saat berkonsultasi dengan Menteri BUMN.
Namun dia memastikan rekaman yang viral tersebut tidak utuh.
Sehingga menimbulkan pemaknaan yang berbeda.
Pembicaraan tersebut sebenarnya mengenai kerjasama PLN dan Pertamina.
Dengan perusahaan swasta, dalam hal ini investasi penyediaan energi.
Menurut Sofyan, sebutan "saya" dalam rekaman tersebut menurutnya mengacu pada PLN.
Bukan dirinya secara pribadi.
Sehingga minta saham dalam rekaman tersebut memiliki konteks.
Bahwa PLN meminta saham lebih besar dalam investasi tersebut.
Sofian juga menegaskan bahwa proyek tersebut hingga saat ini belum terbentuk.
Karena masih belum ada kesepakatan.
Pembicaraan itu ada antara saya sama Ibu Rini.
Karena PLN ini setiap saat konsultasi sama Bu Menteri.
Konsep kami mempunyai saham di perusahaan-perusahaan swasta.
Itu menjadi konsep dasar kami melaksanakan PLN.
Jadi harus kami sekarang.
Jadi konsep dasar PLN untuk ke depan itu selalu bekerja sama dengan pihak swasta.
Dalam kegiatan apa pun, jika bisnisnya PLN berkaitan langsung dengan pihak swasta itu.
Dan bisnis yang jangka panjang.
Kali itu saya komunikasi kalau tidak salah.
Bulan akhir-akhir.
2016. Dan saya udah tahu itu direkam.
Karena waktu Pak Soen direkam, oh iya.
Ya, ya nggak tahu saya.
Dan terkait rekaman pembicaraan yang bocor dan dipotong-potong,
Dirut PLN Sofyan Basir siap membawa kasus tersebut ke ranah hukum.
Sementara kepada detik.com, Kepala Biro Penerangan Masyarakat Divisi Humas Polri,
Brigjen M. Iqbal mengatakan.
Belum ada laporan dari pihak yang merasa dirugikan atas tersebarnya rekaman tersebut.
Iqbal juga menambahkan hingga Sabtu kemarin,
Belum ada indikasi perbuatan melanggar hukum dalam isi percakapan rekaman itu.